Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Mudah-mudahan semuanya sehat, dalam keadaan semangat.
Untuk melaksanakan ibadah yang penuh rahmat dan barokah.
Berpuasa di bulan suci Ramadan.
Saya ingin bertanya untuk sesi kali ini kepada Anda.
Coba lihat hitungan di sebelah kanan saya.
Bagaimana kalau saya katakan kepada Anda,
Anda mengatakan, tidak Pak Ari, 3 kali 3 adalah 9.
Tidak, Anda salah.
Dilan, apa perasaan Anda?
Anda akan marah bukan?
Anda kesal dengan saya?
Itulah sebuah kepastian.
Hingga ilmu ini dinamakan Al-Jabbar.
Sesuatu yang pasti disebut ilmu pasti.
Begitu pula hukum-hukum alam.
Air apabila ditumpahkan akan ke bawah.
Bagaimana kalau air ditumpahkan dia ke atas?
Maka yang terjadi adalah kerusakan tatanan alam semesta.
Bumi berputar melilit matahari
Dan setiap 18 mil hanya bergeser 2,4 mm.
Kalau dia berkurang sedikit saja 0,3 mm.
Maka yang terjadi adalah mendekat ke arah matahari.
Seluruh lautan akan mendidih.
Seluruh alam akan terbakar.
Manusia akan mati.
Begitu pula sebaliknya.
Kalau dia menjauh 0,3 mm.
Tidak 2,8.
Tapi menjadi 3,1 mm.
Maka seluruh lautan akan membeku menjadi es.
Manusia akan sirna.
Ya, saya ingin menyampaikan.
Bahwa alam semesta dijaga karena penuh perhitungan.
Yang disebut kepastian.
Yang merupakan hukum dari Allah Al-Jabbar.
Hingga alam semesta bisa tertata.
Dunia tenang dan tentram.
Kita tinggal dalamnya dengan rasa bahagia.
Karena Allah Al-Jabbar yang memelihara dan menjaga.
Fenomena itu, pemirsa.
Bukan hanya fenomena yang berlaku pada ilmu matematika.
Tetapi juga ilmu hukum dunia.
Keadilan harus seimbang.
Ketentuan harus tegakkan.
Yang mencuri harus dipenjara.
Apakah dia atasan atau bawahan?
Apakah dia direktur atau tukang cuci piring direktur.
Apakah dia menteri atau tukang setrika baju menteri?
Maka keadilan harus berada pada aturannya.
Inilah yang menjadi kunci.
Dalam sebuah keberhasilan.
Bahwa alam semesta.
Baik ilmu fisika.
Harus tetap tegak dalam kebenaran.
Namun yang terjadi,
Ketika seorang hakim bisa dibeli.
Maka keadilan akan guncang.
ketika seorang hakim bisa dibeli
Ketika seorang jaksa bisa dibeli,
Maka akan rusak tataran kemanusiaan.
Apabila seorang dokter bisa dibeli.
Kemudian dia memberikan obat-obatan palsu.
Maka yang timbul adalah ketidaknyamanan.
Akibat kepastian hukum yang tidak ada.
Oleh karena itu,
Al-Jabbar mendorong manusia.
Al-Jabbar mengikat hati manusia.
Bahwa agar senantiasa.
Tetap tegak menegakkan aturan.
Kita harus tetap tegak lurus.
Pada jalan yang telah tetapkan.
Dan yang menegangkan.
Harus tetap berpegang teguh.
Inilah pesan dari Allah Al-Jabbar.
Karena manusia adalah hamba.
Pemirsa yang dirahmati Allah.
Sekarang mari kita merenung sejenak.
Mari kita berpikir sejenak.
Menjadi hamba yang patuh dan taat.
Kepada aturan-aturan yang Allah tetapkan.
Bukan hanya aturan hukum syariatnya.
Tetapi aturan hati nurani yang menyuarakan kebenaran.
Maka dia pun diikat.
Oleh kunci nurani.
Hingga ketika manusia keluar.
Dari garis orbit yang telah ditetapkan.
Ketika ia melakukan
Keputusan yang tidak sesuai dengan keadilan.
Al-Jabbar akan memberi peringatan.
Peringatan yang halus.
Membuat manusia akan sadar diri.
Mari kita merenung.
Katakanlah, Ya Allah.
Karena kami sering melanggar.
Yang telah Engkau tetapkan.
Mengganggu dan merusak lingkungan.
Diri kami sendiri.
Di bulan Ramadan.
Yang penuh rahmat dan barokah ini.
Berikanlah kami ampunan.
Jadikanlah kami orang yang
Tunduk patuh kepadamu.
Jadikanlah kami menjadi hambamu.
Yang senantiasa bersujud.
Tunduk, taat kepadamu.